Beralih ke Garut, Jawa Barat.
Pemerintah kabupaten meninjau kerusakan bangunan.
Bupati Garut Rudi Gunawan bersama Forum Komunikasi Pimpinan Daerah.
Mengunjungi lokasi terdampak gempa magnitudo 6,1 Minggu sore.
Selain mendatangi rumah warga,
Bupati juga meninjau Sekolah Dasar Negeri Jatiwangi 1 yang rusak.
Rudi memastikan gempa tidak menimbulkan korban jiwa.
Kerusakan puluhan rumah di sejumlah kecamatan juga masuk kategori ringan.
Meski tidak disebutkan besarannya,
Pemerintah daerah memberikan bantuan untuk korban gempa.
Bantuan berupa semen, batu langsung diberikan untuk rehab bangunan sekolah yang rusak.
Pemerintah daerah Garut memutuskan tidak menetapkan status masa tanggap darurat bencana.
Salah satu alasannya, masyarakat sudah kembali menjalani kehidupan normal.
Serta tidak adanya korban jiwa.
Gempa kemarin memang cukup dahsyat ya.
Memberikan kepanikan yang luar biasa, apalagi di saat hujan.
Ini Garut Selatan kemarin hujan.
Nah, tapi alhamdulillah ini adalah berkat pertolongan Allah Subhanahu wa taala, perlindungannya.
Tidak ada satu korban jiwa pun.
Dalam gempa bumi yang kemarin katanya sampai 6,4 skala Richter.
Nah, tentu kalau rumah ada yang retak ya.
Tapi tidak mengakibatkan rubuh.
Yang rubuh rumah itu tidak ada.
Yang ada adalah retak-retak.
Ataupun plafonnya seperti ini ya.
Dan memang karena itu sudah.